Bali masih menjadi salah satu destinasi favorit pariwisata di Indonesia.
Hamparan pantai dan keindahan alam menjadi daya pikat tersendiri hingga kini.
Bukan hanya alam, pesona karya seni rupa Bali juga tidak kalah menarik untuk dinikmati.
Karya seni rupa Bali juga beragam, mulai dari seni lukis, seni kriya, dan masih banyak lagi.
Seni rupa-seni rupa ini terus mengalami perkembangan seiring dengan kemajuan zaman.
Ada yang masih mempertahankan ciri atau gaya konvensional, ada juga yang sudah masuk dalam gaya seni kontemporer.
Ya, nanti ini tolong segera kirim ke Iya.
Salah satu seniman yang masih mempertahankan teknik seni lukis khas Bali adalah I Ketut Sadia. Sama selera pun akan ada semakin.
Ia masih menggunakan seni lukis gaya batuan.
Gaya batuan merupakan gaya khas Bali yang terkenal rumit.
Ada 6 tahapan yang harus dilakukan dan memakan waktu lama hingga proses selesai.
Tidak heran, kini hanya sedikit seniman yang masih menggunakannya.
Berkat konsistensinya, karya I Ketut Sadia sudah terkenal, bukan hanya di Indonesia, tapi juga di mancanegara.
Baginya, gaya seni otentik Bali.
Bisa terus bertahan dengan melakukan penyesuaian tema.
Apa yang harus dilakukan agar gaya seni lukis batuan ini bisa terus bertahan hingga masa depan, Mas Adi?
Ya, kalau saya bahkan ke teman-teman yang lain, saya sudah menganjurkan kita harus inovasi paling tidak di tema. Tema.
Di tema kita harus ada perubahan.
Dulu tradisional sekali, sekarang mari kita berubah sedikit.
Ke tema dari yang modern tradisi ke modern.
Misalnya apa yang kejadian-kejadian apa ada yang baru, kita jangan tabu memasukkan itu. Oke.
Selain gaya konvensional, banyak seniman Bali dengan teknik baru yang bermunculan.
Salah satunya Made Gede Wiguna Falasara.
Falasara terkenal dengan karya kontemporer.
Ia memaksimalkan penggunaan kanvas dalam karyanya.
Kanvas bukan hanya medium lukisan, tapi aktor utama dalam sebuah lukisan.
Untuk membuat karya seni rupa ala beliau, ada beberapa langkah yang harus dilakukan.
Yang pertama menyiapkan kanvas sebagai bahan dasar ya, Val ya.
Setelah itu membuat sketsa dari gambar ataupun bentuk yang kita inginkan.
Setelah membuat sketsa, kita melapisi sketsa tersebut dengan kain kedua, lalu dijahit.
Nah, yang menarik lagi setelah dijahit.
Dan terlihat sudah terlihat sketsanya begini kira-kira, lalu diisi.
Diisi dengan bahan.
Jadi untuk proses yang cekung ini, setelah ini semua terisi penuh,
Di baliknya itu harus dilapisi dengan pengeras kain. Oke.
Setelah itu nanti depannya lalu dicopot.
Jadi lapisan ini nanti Dilepas.
Dan kira-kira hasilnya seperti sana.
Bagi Falasara, walaupun cenderung berkembang,
Seni rupa Bali kini lebih mengarah pada selera wisatawan, bukan idealisme seniman.
Ketika mereka berkarya, cenderungnya mengarah ke
Urusan materi, untuk urusan turis gitu kan, urusan jual menjual gitu kan.
Jadi seperti ya bisa dikatakan.
Bagaimana seni rupa itu sama dengan souvenir gitu.
Bervariasinya jenis rupa di Bali makin memperkaya kebudayaan lokal.
Namun, seyogyanya para seniman tetap harus mengedepankan keindahan daripada keinginan pasar.